Putusan diktum itu adalah putusan yang berlaku dan mengikat.
Tapi putusannya itu sendiri problematik.
Dan saya kira ini bisa dianggap orang sebagai satu.
Ada penyelundupan hukum di dalamnya.
Bisa ada apa namanya, bisa ada kesalahan.
Tidak nyambung dalam putusan itu.
Sehingga kalau dilaksanakan nanti tentu akan menimbulkan permasalahan-permasalahan baru.
Artinya MK mengubah substansi umur 40 tahun itu.
Yang padahal MK sendiri tahu itu adalah open legal policy.
Dan ini yang saya katakan masalah inkonsistensi dari putusan MK itu sendiri.
Di samping itu juga seperti saya katakan tadi.
Ada seperti cacat hukum dalam putusan ini dan menimbulkan problematik ke depan.